Sementara itu, Wali Kota Bandung Ridwan Kamil mendatangi kantor DPP PDI Perjuangan untuk melakukan komunikasi politik dengan elit Partai Banteng.
Menjelang pendaftaran, Ridwan Kamil berharap PDIP bergabung mengusungnya sebagai calon gubernur Jawa Barat.
Menjelang pendaftaran pemilihan gubernur Jawa Barat, koalisi pasangan calon gubernur dan wakil gubernur masih cair.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil yang pertama kali mendeklarasikan diri maju sebagai calon gubernur malah belum mendapat pendamping.
Kang Emil yang telah diusung Nasdem, PKB, dan P3 bertandang ke kantor DPP PDIP.
Ridwan Kamil mengaku berinisiatif berdialog dengan elit PDIP untuk merajut kebersamaan koalisi pada Pilgub Jabar.
Ia menyerahkan keputusan kepada PDIP, terutama soal calon wakil gubernurnya.
Ridwan.
Kamil mengaku telah meminta izin kepada koalisi partai lain untuk berdialog dengan PDIP.
Namanya silaturahmi belum menjurus terlalu jauh.
Ini kan baru kali pertama kan, jadi lebih mencairkan suasana ngobrol yang ringan-ringan.
Jadi pertanyaan-pertanyaan tadi yang terlalu berat saya kira belum waktunya dan memang belum dibahas.
Lebih kepada bahwa saya ingin berkomunikasi ke PDIP kan, setelah itu ya saya menunggu kan.
Apakah setelah silaturahmi ini di awal tahun yang pertama ini ada respon positif.
Sementara elit PDIP menegaskan pertemuan tersebut sebagai penjajakan koalisi.
PDIP akan memutuskan mengusung Ridwan Kamil setelah rapat pleno yang dipimpin Ketua Umum Megawati Soekarnoputri menghasilkan keputusan.
Kalau Pak Ridwan Kamil datang ke partai politik, saya pikir hal yang wajar.
Beliau sedang running di Pilgub Jawa Barat dan memang partai politiklah yang menurut undang-undang punya tanggung jawab.
Punya kewenangan untuk mempersiapkan kader, untuk mempersiapkan calon pemimpin di berbagai jenjang.
Jadi saya pikir hal yang wajar.
Jika PDIP sepakat bergabung mengusung Ridwan Kamil,